Iya. Saya ke dalam dulu.
Udah semuanya, Ceu Edo.
Tinggal sambal goreng ati kentang.
Sama sayur cabai hijau.
Saya sama Kirani sudah ngebahas.
Kemungkinan buat dia tinggal di sini terus.
Tinggal di Jakarta juga percuma.
Kalau saya tinggal terus.
Mungkin itu lebih bagus ya.
Biar sekalian Kinanti ada temennya.
Ikut aja ke pasar.
Nanti anak-anak malah mau ikut.
Ate yang pergi.
lagi.
biar saja yang hantar
Yuk.
sudah sudah sudah
Thank you.
Sini.
Biar saya.
iya sudah sudah

Terus, terus, terus, kiri, kiri.
Yuk.
Gak jadi ke pasar?
Diantar sama Kang Sudirman.
Terus Ami ngapain berdiri di situ?
Cuci perabotan kotor.
Ganti bajunya dulu, terus lepas sepatunya.
Kenapa harus ada acar?
Emangnya siapa yang suka acar, Teh?
Kalau ada ketupat, opor ayam.
Sambal kentang, kerupuk udang.
Pacar juga harus ada.
Buat syarat aja.
Biar kelihatannya komplit.
Kok alasannya nggak penting ya?
Udah cepat kerjain.
Ya, ini juga lagi dikerjain.
Murad udah datang?
Satu paket apa, Kang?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
Kalau sudah ada tentara.
Mah nggak perlu ada pengawalan dari anak buah.
Kalau mau Lebaran.
Hati suka ada copet.
Situasinya sangat kondusif.
Kita bisa beroperasi sendiri-sendiri.
Tanpa ada yang harus bertugas mengalihkan perhatian.
Gak usah ngomongin Didik lagi.
Nanti Imas sedih lagi.
Kalau ngomongin yang lain, boleh.
Sendiri aja gak apa-apa.
Dianterin sama Amin aja.

tunggu kelipetan cepit
tuuut lu roberts lagunya tall
Sudah ada yang mencurigakan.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
Kamu di mana?
Sini di mana?
Kalau tahu kenapa nanya?
Kamu ke sini, ke arah los tukang daging.
Kalau los daging sebelah mana?
Di sebelah sana.
Terima kasih, sampai ketemu lagi.
Saya petugas, dia copet.
Itu dompet kamu.
Masih di dalam, Kang?
Ajak korbannya buat jadi saksi.
Di mana pos polisi yang dekat?
Sekalian aja sama anak buah saya.
Dia juga dapat satu tuh.
Lo tadi keren banget.
Aku kan kerennya dari dulu.
Maksudnya tadi waktu kamu nangkep copet.
Ngapain kamu ngeliatin aku kayak gitu?
Selalu nemenin kamu.
Kamu harus lebih bisa jaga diri.
Terus aku harus apa?
Bukan bela diri.
Kamu harus lebih hati-hati.
Aku bukan jenderal.
Kamu ikut-ikutan almarhum papi aja suka manggil aku jenderal.
Udah hampir 2 bulan papi pergi.
Aku masih ngerasa kehilangan.
Kalau kamu masih ingat, nggak apa-apa.
Tapi kamu jangan merasa kehilangan.
Ada aku, laki-laki yang sudah meminta kamu dari papi.
Laki-laki yang sudah bersumpah akan menjaga dan mencintai kamu seumur hidup aku.
Aku percaya kau bisa pegang janji kamu.
Seperti dulu, Mami percaya sama janji Papi.
aku gotuh graphs similarly with saifah juga
Muslim, baju muslim.
Ya. Ada Kang Idris. Saya ke sana. Ya, Kang.
Mau pulang, Kang? Enggak, mau pergi.
Mau ngamen? Jangan, pasar lagi rame. Kamu bisa ganggu pedagang sama pembeli. Kamu di sini aja.
Bantuin jaga parkiran. Jangan sampai ada helm yang hilang, apalagi motor. Kamu boleh minta uang.
Parkir 1.000 2.000. Jangan minta lebih, jangan maksa. Taslim. Ya, Kang. Kamu bantu keamanan di pasar. Siap.
Kok saya nggak dikasih kesempatan jawab, dipanggil, ditanya, terus dikasih perintah.
Kang Bro, kamu juga pergi langsung pergi aja, nggak pamit dulu.
Amin benar mau nganter Imas? Iya. Kenapa? Amin emangnya nggak mau pulang kampung? Mau. Habis.
Nganterin kamu. Nggak ada yang ngelarang atau cemburu? Siapa? Siska? Kan dia udah ke laut.
Diza itu bukan pacar, bukan calon pacar, bukan temen, baru kenal.
Ranti? Sama seperti Riza. Amin kenapa mau nganter Imas?
Kenapa ya? Masa nggak ada alasannya? Emang harus ada alasannya? Enggak juga sih. Ya udah, nggak ada.
Alasannya. Ya udah nggak apa-apa.
Saya mau ke toilet dulu.
Kamu besok ke mana? Paling ke rumah saudara. Ada di rumah jam berapa? Nggak tahu. Emangnya kenapa? Aku mau.
Ke rumah kamu. Sama Junaedi. Sama Junaedi bisa, sendiri juga nggak.
Kamu datang jam berapa? Jam berapa aja bisa. Nggak ada rencana ke mana-mana.
Nggak ke rumah Diza?
Kenapa? Sebentar.
Tukang bunga yang di Palasari masih buka nggak?
Nggak tahu. Kenapa gitu?
Aku besok perlu bunga potong buat hiasan di ruang tamu.
Nggak tahu, tapi coba aja kamu ke sana. Kalau hari ini mah mungkin masih jualan. Kalau besok mungkin udah tutup.
Kan Lebaran. Ya udah, aku coba ke sana. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tadi saya pergi, yang di sini Dewi. Sekarang saya balik lagi, kenapa kamu? Kan tadi saya di sini juga sempat.
Ke toilet sebentar, terus balik lagi ke sini.
Dewi mana? Nggak tahu.
Ninggalin aku. Kan tadi aku udah bilang, sebentar.
Apa? Aku harus nerima telepon.
mau apa aku harus nerima telanjangmu
Telepon aja, kenapa harus pergi? Takut ganggu. Alah, alasan aja. Kalau nggak percaya, ya udah.
Emangnya terima telepon dari siapa?
Kamu gak suka? Gak ada urusan aku mah kamu terima telepon dari siapa. Udah.
Angkotnya udah datang.
Bapak belum mudik?
Nanti malam dijemput anak dari Jakarta.
Anak Bapak ada yang di Jakarta?
Pegawai suruh motor.
Kalau orang tua saya masih ada, terus ditanya saya kerja apa, pasti orang tua saya bingung harus jawab apa.
Anak saya aja sekarang kalau ditanya bapaknya kerja apa, anak saya bingung harus jawab apa.
Saya sendiri kalau ada yang nanya kerjanya apa, sama.
Bingung juga, nggak tahu jawabnya harus apa.
Habis Lebaran saya mau ganti kerjaan biar kalau ditanya nggak bingung jawabnya apa.
Kang Mus mau kerja apa?
Ah, bercanda aja, Kang Mus.
Saya ke dalam dulu.
Udang, udang, udang, udang. Bu, bu. Ayo, Bu.
Aman nggak?
Iya, Bu.
Dulu Kang Bahar sering berdiri di sini dan melihat ke bawah.
Dari sini saya bisa melihat terminal dari ujung ke ujung.
Saya punya pertanyaan yang sama buat Kang Bahar.
Waktu itu sudah lama sekali.
Saya masih ingat jawabannya.
Idris, dari sini saya bisa melihat sejarah.
Di sana bukan tempat yang saya tuju waktu saya berangkat dari kampung.
Saya ada di sana karena saya tidak tahu harus ke mana.
Saya tidak punya cita-cita.
Saya tidak tahu mau jadi apa.
Saya juga tahu.
Kamu berada di sana itu bukan cita-cita kamu.
Saya ada di sana karena punya hutang kebaikan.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
Saya ada di sana karena Kang Bahar.
Bukan karena cita-cita saya.
Terus sekarang kamu mau pergi dari sana?
Seperti Kang Bahar yang juga pergi dari sana.
Kamu akan meninggalkan bisnis yang menguntungkan.
Bisnis yang diinginkan banyak orang.
Bisnis yang akan diperebutkan banyak orang.
bisnis yang akan diperlukan banyak orang
bisnis yang akan diperlukan banyak orang

Jangan gitu dong.
Biasanya kamu kalau ingat saya datang ke sini cuma karena mau curhat.
Ini buat kamu.
Terima kasih, Cesi.
Udah dapat masakan buat Lebaran.
Dapat amplop juga.
Kalau udah bisa bagi-bagi rejeki, berarti kamu udah kaya.
Kaya.
Kalau mau bagi-bagi rejeki nunggu kayak dulu mah.
Kamu udah kerja?
Saya sama teman-teman jualan baju muslim.
Sengaja saya sudah pisahin.
Memang niat mau ngasih.
Ukurannya juga cocok.
Saya pamit dulu, Ci.
Mak, saya pulang dulu ya.
Saya Edoh, Mak.
Gosok kacanya jangan kelamaan.
Yang penting Ece udah usaha.
Waduh, gak bisa ditukar.
Cuma tinggal itu satu satunya.
Kamu, Cecep, Bohim, saya tunggu di markas besar.
Halo. Ben. Ya. Kamu lagi di mana? Di rumah teman. Ada apa? Saya di tempat Saeb, bisa ke sini?
Memangnya ada apa? Gawat. Ya. Saya harus pergi. Darurat. Assalamualaikum. Terus ini gimana? Kamu.
Diet aja biar bajunya cukup. Waalaikumsalam.
Pulang, Kang Mus? Pulang dari sini, tapi belum pulang ke rumah. Saya pamit, mungkin bakalan.
Lama nggak ke sini sini lagi. Sampai habis Lebaran seminggu? Lebih. Tapi nggak sebulan kan? Justru.
Mungkin lebih. Ah.
Kang Mus mah suka bercanda. Saya serius. Saya mohon maaf lahir batin. Sama-sama.

Waalaikumsalam.
Masa buat Lebaran uangnya dari hasil nodong?
Habis mau dari mana?
Kenapa tadi diam aja?
Merenung tentang nasib.
Saya merasa nasib telah mempermainkan saya.
Nasib seolah-olah hendak berpihak.
Tapi ternyata enggak.
Kamu yang ngajarin nyopet.
Kamu ngajak saya jadi partner.
Karena kamu akhirnya malah meninggalkan saya.
Waktu saya ketemu Ubed.
Dari nggak bisa apa-apa sampai bisa jadi jago copet.
Kemudian jadi partner saya.
Ternyata enggak juga.
Waktu Dewi muncul.
Saya menduga itu juga nasib baik.
Ternyata nggak lebih nggak kurang.
Sama seperti kamu sama Ubed meninggalkan saya.
Apanya yang masih ada?
Nasib yang seolah-olah hendak berpihak.
Tapi ternyata enggak.
Waktu saya mengangkat Arman dan Enang jadi mahasiswa saya.
Dan mereka mau menerima saya jadi dosen.
Arman dan Enang pergi sama Putri.
Putri itu siapa?
Maaf, dia bukan mahasiswa, tapi mahasiswi.
Karena dia bukan putra, tapi putri.
Waktu Putri datang, kamu menganggap itu nasib baik juga.
Iya, ternyata enggak.
Putri bukan cuma akhirnya meninggalkan saya sebagai pimpinan.
Tapi dia juga menolak cinta saya.
Gak kasian sama saya yang duda beranak dua?
Arman dan Enang sempat tergoda Putri.
Mereka meninggalkan saya dan ikut Putri.
Tapi kemudian mereka sadar dan kembali ke saya.
Tadinya saya pikir itu nasib baik.
Tadi si Arman sama si Enang ketangkep waktu operasi.
Eh, Kang Mus.
Pulang aja. Pulang aja.
apa mau pulang aja
Saeb kenapa lagi?
Terus tahu-tahu ngomong.
Terus sekarang diem lagi.
Terlalu banyak hal yang harus saya pikirkan.
Banyak hal yang sebetulnya.
Di luar kapasitas otak saya.
Tapi tetap saya paksakan.
Sehingga otak saya menjadi panas.
Dan beberapa serat dalam jaringan otak saya menjadi putus.
Besok Akang ada di rumah?
Maksudnya di rumah Akang?
Iya, Akang besok ada di rumah.
Hari kedua, Akang ziarah ke makam orang tua Akang.
Kinasih, Kirani, sama Kinanti mau datang ke rumah Akang.
Iya, Kang.
Harus seperti biasa.
Biar Akang ke rumah Teteh.
Ke rumah Papi.
Akang berangkat sehabis sholat sunnah.
Papi udah gak ada.
Udah gak ada orang tua yang harus Akang datengin.
sama kinanti yang harus datang ke sini
Sekarang Kinasih, Kirani, sama Kinanti yang harus datang.

Papi dulu pernah bilang kan ke
Kan? Kalau
Kirani, sama Kinanti itu adik-adik aku.
Anak akang.
Tapi ini bukan soal siapa kakak, siapa adik. Bukan soal siapa bapak, siapa anak.
Tapi soal rumah ke mana kita harus pulang.
Rumah tempat anak-anak papi dilahirkan.
Rumah tempat Akang pertama kali datang, terus menjadi bagian dari keluarga Papi.
Rumah yang bisa membuat kita melihat ke belakang.
Rumah yang bisa membuat kita selalu ingat pada sejarah. Ya.
Kamu punya berapa nyawa?
Sudah berapa kali kamu disikat orang, dibantai orang.
Kenapa belum mati?
kenapa belum mati
Mungkin karena belum waktunya aja, Kang.
Hidup ini memang penuh rahasia.
Kang Bahar yang tidak tersentuh orang.
Dan belum terlalu tua.
Dan sebaiknya pergi dalam keadaan seperti Kang Bahar.
Habis Lebaran kita pensiun.
Saya sama kamu menyusul yang lain.
Yang masih ada di bisnis ini.
Jaga diri kalian masing-masing.
Dan saling menjaga satu sama lain.
Saya ingatkan pesan Kang Bahar.
Bisnis ini bisnis yang bagus.
Tapi bukan bisnis yang baik.
Fitri, saya ingin terlahir.
Kamu anak buah Muslihat?
Mana yang lain?
Ke markas besar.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
Waktu Kang Bahar meninggal.
Kalau ada pembagian warisan.
Harusnya terminal menjadi kekuasaan saya.
Tapi muslihat terlalu rakus untuk berbagi.
Kabarnya, Muslihat mau pensiun.
Pasti sekarang mereka sibuk berbagi warisan kekuasaan.
Kamu dapat apa?
Kamu cuma tikus terminal.
Gak akan dapat apa-apa.
Kecuali kamu berbisnis dengan saya.
memumumkan resmi sekolah itu makan sedikit makan martin dengan netber seperti ini

Jadi maunya berapa, Keo?
Masih di rumah.
Tapi udah mau berangkat.
Lagi nunggu taksi.
Kalau pakai motor mah nggak cukup.
Atau buat berempat.